Sejak sepekan terakhir, harga beras di pasar tradisional Citraniaga Jombang melonjak naik.
Kenaikan harga terjadi pada beras jenis medium hingga premium.
Konsumen mengeluhkan kenaikan harga yang biasanya di bawah Rp10.000 per kilonya.
Tapi kini melonjak hingga Rp13.000 per kilo.
Penyebab ya itu, penyebab belum panen sama sekali, masih tandur.
Nah, itu ada panenan di Lamongan dan di Bojonegoro itu diserbu oleh tengkulak-tengkulak, Mas.
Makanya harganya ada kenaikan.
Harga beras di Purwakarta, Jawa Barat belum beranjak turun.
Di Pasar Rebo Purwakarta, harga beras dengan kualitas medium dijual di kisaran Rp10.000 hingga Rp12.000 per kilogram.
Sementara beras dengan kualitas premium dijual antara Rp14 hingga Rp15.000 per kilogram.
Selain kenaikan harga, para pedagang juga mengeluh karena pasokan beras yang semakin sulit.
Saat ini para pedagang hanya mengandalkan pasokan dari luar daerah.
Karena beras yang lebih murah dari pemerintah tak kunjung ada.
Warga berharap beras murah dari pemerintah bisa segera masuk pasar agar harga beras dapat stabil dan terjangkau.
Sementara itu, Rabu siang, para pedagang beras di Pasar Tanjung Anyar, Kota Mojokerto
Menyebut sulitnya mendapatkan beras dari petani memicu naiknya harga beras.
Menurut pedagang, sejak ketersediaan beras mulai menipis satu bulan terakhir,
Mereka hanya bisa menjual 4 kuintal berbagai jenis dan kualitas beras.
Dari sebelumnya 8 kuintal hingga 1 ton beras setiap harinya.
Para pedagang memperkirakan harga beras akan terus naik.
Naik dan berangsur turun saat panen raya padi tiba 1,5 bulan lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.